Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur mengakui.
Capaian vaksinasi dosis 3 atau booster melampaui vaksinasi dosis 1 dan 2.
Laju kecepatan mingguan vaksin booster mencapai 350 sampai 400 ribu dosis.
Bandingkan dengan dosis 2, 200 sampai 250 ribu dosis.
Dan dosis 1 30 sampai 60 ribu dosis per minggu.
Bahkan dalam kurun waktu 3 pekan saja.
Sudah ada 1 juta warga mendapatkan vaksin booster.
Untuk capaian vaksin ketiga ini menjadi salah satu yang paling cepat.
Bahkan kecepatan hariannya sekarang bisa melebihi vaksinasi dosis 1 dan dosis 2.
Per hari ini kita sudah ada 3.274.510 masyarakat Jawa Timur.
Yang sudah divaksin dosis ketiga atau setara dengan 10,29%.
Kurang lebih dalam 20 hari terakhir, jumlah yang divaksinasi bertambah sekitar 1 juta orang.
Mengungkapkan dijadikannya vaksin booster sebagai syarat perjalanan mudik.
Menjadi salah satu faktor meningkatnya minat masyarakat untuk datang ke sentra vaksinasi.
Masyarakat lebih memilih menjalani vaksinasi tiga dosis.
Daripada harus sering-sering swab tes antigen atau PCR.
Tujuan saya untuk perjalanan ke luar negeri.
Jadi ke Jepang, jadi saya disyaratkan untuk vaksin booster.
Makanya saya ke sini untuk vaksin ketiga.
Ini untuk sementara ini saya tujuannya untuk pulang kampung aja.
Untuk mudik Lebaran, buat bisa mudik Lebaran di kampung.
Bagi masyarakat yang baru mendapatkan dosis 1 dan 2,
Wajib menyertakan hasil negatif swab test sebagai syarat perjalanan termasuk mudik.
Vaksinasi di Jawa Timur untuk dosis 1 mencapai 29,2 juta jiwa atau 91,7%.
Sedangkan dosis 2 sekitar 24,2.
Dua juta jiwa atau 76,2%.
Dan dosis 3 10,29% atau setara 3,2 juta jiwa.
Total stok vaksin di Jawa Timur mencapai 1,3 juta dosis dengan berbagai merek.
Saat ini, pemerintah Provinsi Jawa Timur terus dikejar waktu untuk memenuhi target.
Menghabiskan lebih dari 466 ribu vaksin merek AstraZeneca.
Pada 31 April mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.